Terjadi lagi tewasnya mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran yang diduga dianiaya seniornya.
Korban ialah Putu Satria Ananta Rustika.
Ayah korban masih terpukul atas kematian anaknya yang tak wajar.
Karangan bunga duka cita tampak berjejer di rumah duka Desa Gunaksa, Kecamatan Dawan, Klungkung, Bali.
Orang tua Putu Satria bercerita bahwa keinginan bersekolah di Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran merupakan cita-cita korban sejak dulu.
Keluarga pun meminta kasus ini diusut tuntas.
Anaknya baik. Menurut teman-teman juga pengakuannya baik, suka berorganisasi lah.
Terus memilih sekolah tinggi PTIP ini kemudian gimana?
Oh, dari kemauannya dia. Iya. Dia ingin sekolah di kedinasan.
Dari hasil gelar perkara, polisi menetapkan satu tersangka.
Kasus penganiayaan berinisial TRS yang merupakan mahasiswa tingkat 2 STIP Cilincing.
Tersangka menganiaya korban usai berkegiatan di kampus.
dalam proses atau bersiwa budana ini yaitu sodara trs
Kasus kekerasan yang dilatar belakangi arogansi senioritas bukan kali ini saja terjadi.
Di tahun 2017, ada
Siswa dianiaya senior di kompleks STIP.
Satu siswa tewas dan lima lainnya harus dirawat di rumah sakit.
Lalu pada tahun 2015 terjadi kasus kekerasan yang sama yang dilakukan di lingkungan sekolah yang mengakibatkan satu orang tewas.
Di tahun sebelumnya, 2014, kasus kekerasan senior juga terjadi.
Korban tewas setelah dianiaya oleh seniornya di sebuah rumah kos.
Kementerian Perhubungan kini tengah membentuk tim investigasi internal.
Yang telah bekerja untuk mengevaluasi kasus kekerasan di STIP Jakarta.
Kemenhub menegaskan kasus ini tak hanya menginvestigasi.
Tapi bagaimana ada upaya preventif sehingga kekerasan berujung kematian tak terulang lagi.
Untuk tim investigasi internal yang juga sudah mulai bekerja.
Untuk mengevaluasi kasus kekerasan di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Dan bagaimana kaitannya dengan pola pengasuhan yang ada.
Sekolah juga telah menambah personel pengasuh atau pengawas.
Di area sektor pendidikan.
Meliputi area kelas, akses tangga dan lorong.
Serta area toilet sektor pendidikan.
Dan mengoptimalkan peran pembimbing akademik.
Serta perwira pembina taruna untuk memberikan pendampingan.
Atas kasus ini tentunya diharapkan ada evaluasi pola pengasuhan untuk pembenahan.
Kasus penganiayaan di lingkungan Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP.
Kembali terulang hingga mengakibatkan tewasnya satu siswa hingga meninggal.
Meski Kementerian Perhubungan kini tengah menginvestigasi sekaligus mengevaluasi.
STIP secara internal, bagaimana sebenarnya pengawasan di lingkungan sekolah?
Lalu apa saja yang harus diperhatikan agar kasus ini tidak lagi terulang?
Kita akan membahasnya dalam dialog di Sapa Indonesia Pagi bersama sejumlah narasumber.
Yang hadir di studio ada analis pendidikan Indra Harismiaji. Selamat pagi, Pak Indra.
Juga ada paman korban, Inyoman Budiarte, yang sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Nanti juga kami masih menunggu respons dari Kapolres Jakarta Utara, Komisaris Besar Gideon Arief Setiawan.
Saya akan ke Pak Nyoman dulu. Pak Nyoman, sebelum kita berdialog, saya mengucapkan turut berduka cita.
Peristiwa yang menimpa Putu ya, Pak Nyoman.
Pak Nyoman, setelah adanya kasus ini, apa yang ingin didorong keluarga selain hukuman setimpal kepada pelaku, Pak Nyoman?
Kami pihak keluarga supaya kasus ini dibuka seterang-terangnya supaya tidak terjadi lagi.
Dan tidak ditutup-tutupi, kami mohon kepada Kapolri sama Pak Presiden Joko Widodo.
Menggiring kasus ini sampai dituntut pelakunya seberat-beratnya, Pak.
Ya, dihukum seberat-beratnya dan menuntut transparansi ya.
Transparansi pengusutan kasus ini.
Baik, Pak Nyoman, ayah Putu kan menyebut lebih dari satu sepertinya ada pelaku yang menganiaya Putu begitu hingga meninggal dunia.
Informasi ini apakah langsung didapat dari pihak sekolah atau bagaimana, Pak?
Kami dapat dari pihak ini, pembinanya semua di sekolah.
Ada 5 orang yang katanya yang giring ke toilet.
Pemukulnya satu, yang itu masih tengah.
Tapi saya ingin semua terungkap kasus ini.
Siapa pun pelaku itu semua harus ditindak.
Bagi siapa pun yang mau memegang atau yang melindungi.
Menggiring dia ke kamar mandi, harus semua ditindak dengan tegas.
Oke, menurut keluarga dari almarhum Putu sendiri, Pak Nyoman,
Pernah nggak cerita Putu kepada ayahanda atau ibunda atau keluarganya yang lain?
Bahwa selama ini dirinya diperlakukan dengan tindak kekerasan begitu di STIP.
Tidak ada pernah cerita apa.
Dia bilang baik-baik aja karena sekolahnya sudah benar-benar.
Kemarin si pembinanya dia yang ngomong.
Memang anak keponakan saya ini terpilih jadi mayor satu.
Pembina bilang mungkin ada cemburuan sosial.
Kasus ini.
Oke, artinya betul ya ada alasan lain selain baju olahraga katanya yang diekspos di media-media.
Bahwa menjadi alasan si pelaku ini menganiaya Putu.
Jadi ada alasan kecemburuan sosial atau kecemburuan pelaku.
Karena korban sepertinya katanya akan dikirim ke Tiongkok untuk menjadi mayoret. Begitu.
Kalau yang dia pakai baju preman itu.
Menurut pembinanya dia itu yang Angkatan Laut.
Memang dia sesat olahraga santai.
Pembinanya suruh naik ke atas karena dia sebagai ketua.
Untuk membubarkan teman-temannya.
Baik, saya ke Pak Indra dulu. Pak Indra,
Lagi-lagi begitu ya terjadi di STIP sudah berkali-kali.
Kalau saya lihat dari catatan harian Kompas ini sudah sejak April 2014.
Ini saya mungkin ya terlepas dari intensi pelaku menganiaya korban.
Berulangnya kasus ini sepertinya dengan alasan untuk mendisiplinkan.
Siswa begitu. Tapi kan tidak melulu dengan cara kekerasan untuk mendisiplinkan siswa.
Bagaimana pandangan Anda soal adanya kekerasan di lembaga pendidikan?
Ya, pertama-tama saya mengucapkan turut berduka cita.
Pada Pak Nyoman dan keluarga atas meninggalnya anak Putu Satria ini ya.
Dia harusnya punya masa depan yang cerah.
Menjadi pemimpin Indonesia di masa depan.
Tetapi sayangnya harus meninggalkan kita terlebih dahulu.
Nah, betul tadi Mas, saya harus mengingatkan pemerintah ini kasus yang sudah berulang kali terjadi.
10 tahun terakhir ini saya yang ketiga kali diundang TV.
Untuk membahas kasus yang sama di instansi yang sama.
Yang saya harus ingatkan, kenapa pemerintah harus mengambil langkah.
Ini saya nggak bicara dari sisi tindakan kriminalitasnya ya.
Tapi saya harus ingatkan, instansi seperti STIP ini adalah sekolah kedinasan milik pemerintah.
Di mana.
Pemerintah itu punya kewajiban konstitusional untuk melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Ini berarti ada secara fundamental ada hal yang keliru dalam proses pendidikan di sekolah kedinasan, apalagi di STIP ini.
Jadi kalau dikatakan alasannya sudah tidak ada.
Ospek, tidak ada perpeloncoan.
Tapi kan faktanya tetap nyawa ini hilang.
Nah, berarti mungkin harus ada evaluasi menyeluruh.
Misalnya, ngapain juga instansi sipil pendidikannya ala militer.
Apakah memang relevan kan gitu.
Nah, ini yang memang kita harus.
Kritisi bersama. Dan seingat saya tahun 2017 itu kalau nggak salah Komisi 5 DPR berencana menutup STIP.
Karena kejadian waktu itu yang meninggal itu Amirullah Aditya Putra.
Dianiaya 5 taruna tingkat 2.
Nah, yang muncul ini kan selalu yang meninggal.
Jangan-jangan banyak kejadian serupa tapi nggak sampai meninggal.
Tapi ini bisa melihat kalau ada yang keliru secara fundamental dalam kita mendidik atau melaksanakan program-program pendidikan seperti sekolah kedinasan ini.
Kita harus evaluasi lagi lah apakah memang.
Kalau kita mengatakan sistem pendidikan nasional kita harus sesuai dengan Pancasila.
Pancasila itu ada kemanusiaan adil dan beradab.
Ini bentuk kebiadaban kalau sampai nyawa dari adik kelas sendiri harus hilang.
Nah, ini saatnya mungkin kita duduk bersama, kita menata ulang lagi sistem pendidikan nasional kita yang jauh dari amanat konstitusi. Kan kita harusnya mencerdaskan.
Kalau ini kan justru malah tindakan biadab yang nggak cerdas.
Buat apa kita menghilangkan nyawa seorang hanya demi kehormatan?
Nah, kalau begini Pak Indra, kalau tadi ada alasan dicurigai juga oleh keluarga bukan hanya alasan perkara baju olahraga saja, itu kan sepele, tapi juga ada kecemburuan sosial.
Begitu di sekolah ketika korban ini, almarhum Putu ini dinilai berprestasi dan juga akan dikirim ke Tiongkok untuk menjadi mayoret.
Itu pun bukan jadi alasan sepertinya kan untuk melakukan kekerasan.
Tapi bagaimana untuk sebuah institusi pendidikan gitu mengurangi adanya kecemburuan-kecemburuan sosial seperti ini dengan mengawasi betul para siswanya agar tidak sampai melakukan kekerasan terutama dari para seniornya nih.
Untuk kecemburuan sosial ini poinnya bagaimana, Pak?
Ini agak kontradiksi juga kalau misalnya biasanya pendidikan ala militer itu justru meninggikan konsep kesetaraan.
Jadi nggak ada tuh anak yang berprestasi, anak yang pinter, anaknya semua dianggap sama.
Tapi kalau ini muncul kan berarti malah kontradiksi.
Nah itu tadi balik lagi, sebetulnya gimana sih tata kelola pendidikan kita di sekolah-sekolah kedinasan ini?
Apa yang sebetulnya dilakukan di sana, yang mau dicapai itu apa?
Kita mau mendidik anak yang seperti apa dan nanti akan jadinya seperti apa.
Kalau yang seperti ini kan betul-betul tadi saya katakan.
Tidak menunjukkan bagaimana punya rasa kemanusiaan yang adil, yang beradab.
Kesalahan ada di lembaga pendidikannya, tidak menanamkan nilai-nilai Pancasila ini.
Nah, ini juga yang mungkin kita harus mengubah lagi cara pandang kita, mindset kita.
Kita nggak bisa ternyata model penyelesaiannya dengan seperti.
Jadi cuman hanya ganti gentengnya aja.
Ini mungkin kita harus bicara secara menyeluruh, mungkin kerangkanya itu yang harus kita ubah.
Saat ini kan lembaga-lembaga seperti STIP.
Itu di bawah Kementerian Perhubungan.
Padahal pasal 31 ayat 3 mengatakan kita harus punya satu sistem pendidikan nasional.
Mungkin saatnya semua lembaga pendidikan harusnya di bawah Kementerian Pendidikan.
Kontennya bisa jadi dari Kementerian Perhubungan, dari Kementerian Keuangan, dari mana pun.
Tapi kita bicara lembaganya itu adalah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Karena kalau saya ngelihat.
Artikel di Harian Kompas tanggal 1 Januari.
Itu tahun 2023 ternyata bicara tentang perundungan atau kekerasan di instansi pendidikan naik dari
Itu kan berarti memang ada yang keliru dalam sistem pendidikan nasional kita. Saatnya ini apalagi momen yang tepat ya.
Kita punya anggota legislatif yang baru.
Ayo kita tata ulang lagi sistem pendidikan nasional kita, termasuk sekolah-sekolah kedinasan ini.
Supaya betul-betul hasilnya itu kita punya manusia yang unggul, manusia yang kompeten.
Tapi juga beradab, punya kemanusiaan, berakhlak mulia.
Itu yang tidak sesuai dengan apa yang sudah dicita-citakan oleh para pendiri bangsa.
Jadi lebih baik artinya.
Menurut Anda lebih baik pengawasan satu pintu untuk lembaga pendidikan dari Kementerian Pendidikan gitu ya.
Kalau konten bolehlah dari berbagai kementerian.
Kan berarti kita yang melanggar konstitusi kita sendiri nih.
Dan juga ada dasarnya kan, ini berulang kali loh, bukan cuma sekali loh.
Saya katakan, saya aja 10 tahun terakhir udah ketiga kali nih diundang dengan kasus yang
Kan berarti secara fundamental di sana yang ada masalah.
Dan tadi saya katakan jangan-jangan banyak kasus lain tapi tidak sampai kematian.
Nah, buktinya ini berulang kali terjadi kok.
Pak Nyoman, saya mau ingin Anda berbagi cerita sedikit dong tentang kesehariannya Putu sebelum dia memutuskan untuk masuk STIP.
Kenapa juga akhirnya Putu itu memilih STIP?
Untuk sekolahnya di jenjang pendidikan tinggi.
Awalnya dia memang kepingin sekolah kedinasan sama polisi.
Karena di polisi ada kakinya kurang begitu bagus.
Dia kepingin, memang orangnya dia dari kecil anaknya baik, santun.
Sedangkan dia dulunya seorang paskibraka.
Ikut kedinasan dia lulus.
Masuk ranking ke-13 dari 700 pendaftar.
Beliau bilang sama saya, Pak Mang, mau ikut sekolah kedinasan STP.
Saya bilang, Rio, di CTP itu 2017 itu terjadi pembunuhan.
Saya nggak mau kamu jadi korban.
Dia bilang tidak Pak Mang, karena kalau terjadi pembunuhan SDP akan ditutup.
Saya mohon pada pemerintah.
SCTV kalau dibubarkan wajar, harus dibubarkan.
Kalau bisa ini tamatannya harus tamat, diganti bajunya, jangan seperti kayak militer.
Itu yang baju kayak pangkat, itu seolah-olah dia bangga.
Jangan pakai baju ini kalau sekolah kedinasan.
Pakai baju biasa, jadinya tingkat satu, tingkat dua sama.
Karena dia mendidik seorang pemimpin.
Bukan mendidik seorang penjahat.
Nyawa orang hilang itu kan kami sangat sedih sekali.
Karena beliau itu orangnya pintar dan santun dan rajin.
Ya, kami bisa juga membayangkan bagaimana keluarga sangat kehilangan karena.
Seorang yang berprestasi, seorang yang tekun begitu.
Dan pernah diperingati ya Pak ya oleh keluarga, janganlah masuk STIP karena pernah ada kejadian begitu ya?
Saya peringatin karena kejadian beberapa kali.
Tindakan pemerintah tidak ada untuk melakukan tindakan tegas untuk sekolah itu.
Sampai detik ini ternyata terbukti dengan keponakan saya.
Tapi ketertarikan Putu sendiri terhadap apa ya dunia pendidikan kemiliteran itu sudah ada sejak kecil ya, Pak?
Meskipun jika masuk STIP ya janganlah disamakan juga ya dengan pendidikan militeran karena beda. Kalau pendidikan.
Kalau pendidikan tentara kan memang dia punya teknik teknik tersendiri.
Seolah olah dia orangnya paling hebat.
Kalau bisa senior sama junior jangan diadakan lah untuk dinas ke ini.
Ini keinginan baru lagi nih Pak Indra.
Wah, pernah ke Pak Indra tadi mengungkapkan Komisi 5 sendiri meminta untuk STIP agar ditutup.
Ini dari keluarganya Putu sendiri bahkan sekarang meminta untuk ditutup sajalah kalau memang begini caranya.
Begitu. Apakah keinginan ini juga sesuai dengan apa yang sudah terjadi selama ini?
Dalam konteks menata ulang ya.
Sebetulnya tadi yang saya katakan, lulusan dari STIP itu mau kita minta jadi apa sih?
Kalau mau suruh perang, ya mungkin pendidikannya harus militer.
Tapi kalau ternyata bukan untuk berperang, ini instansi sipil, ya ngapain kita menggunakan pola-pola militerisme.
Karena adik kita Putu ini anak yang berprestasi, yang kehilangan itu bukan cuma keluarga, Mas.
Tapi negara ini, bangsa ini kehilangan calon pemimpin yang berprestasi.
Untuk sesuatu yang sangat konyol kan gitu.
Hanya merasa seniornya harus dihormati.
Eranya bukan era lagi.
Tapi bukan berarti yang namanya senior itu menjadi Tuhan kan gitu.
Itu lagi kan bertentangan dengan Pancasila lagi.
Nah, itu yang kita harus perbaiki.
Jadi kita tentunya ingin punya manusia-manusia Indonesia yang punya kapasitas, kompetensi di bidangnya.
Nah, kita harus kita jujur, model-model yang seperti ini.
Apakah memang akan menghasilkan
Sumber daya manusia yang unggul tadi.
Yang kompeten, yang memiliki kapasitas baik.
Beradab, atau justru sebaliknya?
Ini kita punya lulusan yang betul-betul tidak punya peri kemanusiaan.
Yang biadab, bahkan tidak menghargai nyawa sesamanya.
Saya tadi sempat singgung di awal, Pak Indra.
Kalau mengomong kedisiplinan dengan kekerasan tentu kita tidak setuju.
Tapi Pak Indra pasti punya solusi, Pak.
Bagaimana memupuk kedisiplinan di lembaga-lembaga pendidikan tanpa menggunakan kekerasan.
Tapi dalam arti disiplin itu benar-benar menerap kepada para siswa begitu kira-kira.
Banyak cara untuk melatih.
Kalau di sekolah kedinasan ini merasa cara satu-satunya melatih kedisiplinan itu dengan cara militer.
Ya berarti problem dengan tenaga pendidiknya yang tidak update.
Banyak cara untuk melatih kedisiplinan.
Dan itu berarti memang betul lembaga seperti ini harus kita evaluasi.
Evaluasi lagi, pendidik-pendidiknya harus kita siapkan untuk sesuai dengan mengajar di era digital.
Yang bukan lagi dengan menggunakan kekuatan fisik.
Tapi menggunakan kekuatan otak itu yang justru lebih penting.
Karena banyak hal-hal yang fisik itu digantikan oleh teknologi nantinya.
Jadi kalau di negara lain ya bagaimana menggunakan drone, menggunakan komputer.
Nah, ini kita masih baris berbaris, masih dipukulin sama.
Apa seniornya kan kita ketinggalan sekali.
Itu berarti masuknya dalam pola pengasuhan juga ya.
Kalau tadi sempat disinggung pola pengasuhan yang diberikan oleh Kementerian Pendidikan sebagai rumah pusat yang mengawasi.
Sistem pendidikan kita memang harus dievaluasi dan direvisi.
Dan ini saya katakan ini momen yang sangat tepat.
Kita punya presiden baru.
Kita punya anggota legislatif baru.
Kejadian-kejadian ini termasuk tadi catatan dari Harian Kompas sendiri.
Angka perundungan kekerasan di sekolah meningkat signifikan dibanding 2020.
Ini kan berarti si lembaga pendidikan kita makin biadab nih.
Itu harus kita benahi sesuai dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45.
Sesuai dengan konstitusi kita, dasar negara kita.
Dan apa yang terjadi di STIP ini.
Harapan saya 2024 terakhir.
Jangan sampai saya diundang lagi untuk membahas kasus yang sama.
Kalau mau ngomong bahas-bahas aja, jangan bahas-bahas kekerasan lagi di lembaga pendidikan.
Nyawa manusia yang harusnya dilindungi oleh negara.
Ini kejadiannya berulang kali di instansi milik negara.
Pak Nyoman, ini kan pihak kepolisian itu mengatakan saat ini sudah memeriksa 36 saksi begitu ya.
Termasuk juga menganalisa rekaman CCTV.
Nah, sejauh ini proses penyelidikan dan penyidikan dalam kasus ini apakah juga secara simultan diinformasikan kepada pihak keluarga sejauh ini?
Dari pihak pengacara saya mungkin sudah diinformasikan, Pak.
Kami keluarga memohon untuk kasus ini benar-benar diusut sampai seberat-beratnya, Pak.
Dan benar-benar diperhatikan sama pemerintah, sama anggota dewan, supaya tidak ngomong aja di TV tapi tidak ada pelaksanaannya, Pak.
Kami benar-benar pihak keluarga supaya tidak terulang lagi.
Kalau benar-benar dirubahlah sistem pendidikan Indonesia.
Jangan dipakai sistem pakai baju ala militer.
Kalau memang pendidikan ikatan dinas, pakailah baju sipil biasa aja, Pak.
Ya, ini juga jadi catatan tersendiri bahwa STIP itu bukan sekolah militer gitu ya Pak Nyoman ya.
Tidak ada alasan untuk mendidik para siswanya dengan cara yang.
Ya, terakhir Pak Nyoman, pesan-pesan untuk ya dari kepada pemerintah, lalu kepada para calon siswa juga yang ingin belajar ke depan mengambil atau mengenyam pendidikan tinggi.
Ada pesan tersendiri Pak dari Pak Nyoman sebagai keluarga dari Putu?
Ya, pesan saya cuma dihapus ala militer, Pak.
Dan ya itu yang pertama.
Yang kedua, benar-benar tidak ada sistem senior dan junior.
Benar-benar kalau dia mau seorang jadi pemimpin untuk masa depan, dididik benar-benar jadi pemimpin.
Apa masa depan negara ini Pak kalau semua jadi pemimpin kita jadi penjahat Pak, bisa hancur negara ini Pak.
Ya, ini jadi catatan tersendiri bagi khususnya dari pemerintah.
Tadi juga sudah dibahas juga sama Pak Indra bahwa benar-benar institusi pendidikan yang resmi begitu tidak boleh sama sekali mengulang peristiwa serupa.
Menjadi naungan pelajaran tersendiri bagi Kementerian Pendidikan begitu.
Kalau tadi bicara tentang alasannya kedisiplinan, pertanyaan berikut, apakah memang seorang mahasiswa itu memang punya tugas dan fungsi untuk mendisiplinkan mahasiswa yang lain?
Apakah dia memang punya kapasitas ke sana, punya kompetensi ke sana? Kalau itu dibiarkan dalam instansi seperti ini, bahaya sekali.
Saya sepakat dengan disiplin itu penting.
Tapi juga siapa yang mendisiplinkan?
Kalau itu asalnya dari dosennya, dari tenaga pendidiknya, itu bagian dari tugas dan fungsinya.
Tapi kalau sesama mahasiswa dengan dalih mau mendisiplinkan, apa iya dia memang punya kapasitas ke sana?
Kan ini juga yang kita harus berpikir secara logis kalau mau cari-cari alasan ya.
Baik, itu catatan dari Pak Indra.
Bahwa kapasitas mahasiswa juga harus diperhitungkan untuk mendisiplinkan mahasiswa yang lain.
Ini yang menjadi catatan agar kasus yang menimpa almarhum Putu di STIP ini tidak terulang kembali.
Baik, terima kasih Pak Indra Harismiaji, analis pendidikan.
Dan juga Pak Nyoman dari pihak keluarga almarhum Putu.
Sekali lagi kami turut berduka cita yang sedalam-dalamnya.
Dan semoga apa yang menimpa Putu ini menjadi yang terakhir yang terjadi di institusi pendidikan kita.